Seorang buruh perempuan yang diduga menjadi korban ajakan staycation atasannya buka suara.
Dalam konferensi pers bersama anggota Komisi 8 DPR, buruh perempuan berinisial AD ini mengaku
Bekerja di pabrik yang memproduksi berbagai jenis produk kecantikan kawasan Jababeka, Cikarang,
Bekasi, Jawa Barat. Ia telah bekerja selama 6 bulan di perusahaan tersebut dengan kontrak kerja.
Berlaku per 3 bulan. Ade mengaku pernah diminta atasannya untuk pergi berdua dengan
Iming-iming perpanjangan kontrak. Oh, dari semenjak aku kerja di situ udah nggak deketin.
Lah si atasan itu. Iming-imingnya itu ya kalau mau diperpanjang harus mau gitu, harus mau diajak.
Jalan gitu. Kalau misalkan nggak mau diajak jalan ya udah habis kontrak aja seperti itu.
Maksud dari arti kata diajak jalan itu dia melakukan hubungan dugaan seksual apa?
Aku sih gak terlalu nanya ke situ ya, tapi dia cuman ya diem-diemnya jalan makan berdua.
Gitu, makan berdua, jalan-jalan gitu nggak. Tapi pas diajakin ya udah sama temen gitu, sama temen ya.
Bareng-bareng, dia nggak mau, dia pengen tetap berdua berdua gitu. Berdua staycation? Ya mungkin seperti itu. Mbak. Anggota.
Komisi 8 Obon Tabroni yang mendampingi Ade menyatakan akan berkoordinasi dengan Dinas Ketenagakerjaan dan
Pihak kepolisian terkait kasus ini. Jika ditemukan unsur pidana dalam kasus tersebut, maka pihaknya
Akan melaporkan manajer perusahaan tempat Ade bekerja ke polisi. Informasi bahwa ada seorang buruh.
Perempuan yang resah. Ya udah kita ngobrol dulu, bilang kan sampai di mana sih persoalan yang ada.
Kemudian kita ketemu Mbak, bilang, kenapa ini segala macam. Dia bilang ya tadi supaya teman-temannya tidak mengalami hal yang
Sama pelecehan seksual, ya memang betul mereka itu butuh kerja, tapi bukan berarti mereka butuh kerja.
Lantas mereka boleh diperlakukan semena-mena. Ya, ke depannya kita coba akan diskusi dengan.
Instansi terkait, apakah ini masuk dalam unsur pidana atau tidak. Kalau ternyata masuk unsur pidana, ya kita akan.
Laporkan supaya ada efek jera. Ada pendampingan nggak, Bang, khusus? Oh, pasti. Dan saya membuka komunikasi dengan siapa pun guru-guru.
Perempuan yang mengalami hal yang sama. Ya intinya mereka jangan takut untuk melaporkan.
Sementara itu, pihak Polres Metro Bekasi melalui pesan singkat menyatakan belum ada korban yang
Melaporkan dan masih menelusuri kasus ini. Senada dengan polisi, Dinas Ketenagakerjaan.
Kabupaten Bekasi juga menyatakan belum menerima aduan resmi, namun sudah berkoordinasi dengan
Kepolisian dan Dinas Pemberdayaan Perempuan. Disnaker Kabupaten Bekasi juga akan melakukan
Pendampingan terhadap korban jika sudah ada laporan. Kalau langkah ya memang karena kami juga.
Baru tahu kemarin, kami sih prinsipnya tadinya korbannya juga saya lihat di berita korbannya tidak tahu identitasnya, belum tahu identitasnya, apalagi pelakunya. Pastinya pengaduan ke kami juga tidak ada. Jadi kami juga sama, tahu.
Hanya dari link berita di medsos. Nah, kalau bicara.
Langkah karena ini juga sudah menjadi viral.
Tidak menyepelekan walaupun.
Viral karena ini sudah kemudian menjadi berita di mana-mana. Dugaan persyaratan staycation terhadap karyawati di salah satu
Perusahaan di Cikarang viral di media sosial sejak
Beberapa hari terakhir. Informasi ini pertama kali diunggah oleh akun Twitter @miduk17. Dalam
Cuitannya, isu persyaratan staycation untuk perpanjangan kontrak kerja itu sudah bukan
Rahasia umum dan hampir seluruh karyawan mengetahuinya. Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.